Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah SWT.
Ini kembali menjumpai Anda dalam program.
Kesayangan kita, Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa, saya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama saya di studio.
Hilman, Assalamualaikum, apa kabar?
Alhamdulillah sehat Mbak Mila dan seluruh pemirsa CNN Indonesia.
Mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat.
Ahilman, seperti biasa hari ini kita akan membahas tema yang menarik.
Terkait jangan takut masa depan.
Harusnya bagaimana sih seorang muslim?
Kalau kita membayangkan masa depan.
Harus seperti apa?
Nanti kita akan bahas.
Tapi saya ingatkan pada Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Ahilman, bagaimana seorang muslim harus
Menyikapi masa depan.
Hidup kita itu kan.
Ada di tiga waktu.
Ada masa depan.
Sesuatu yang telah berlalu.
Maka jangan khawatir dengan apa yang sudah terjadi.
Masa kini yang sedang kita jalani.
Sesuatu yang belum tentu kita akan temui.
Maka kalau ada pertanyaan.
Ini masa depan yang mana nih yang harus kita pastikan.
Kalau saya lebih sepakat yang harus kita.
Dalam tanda kutip ya.
Yang harus kita persiapkan.
adalah masa depan saat kita berada di dunia
Kita nanti kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan masa depan yang sebatas kehidupan dunia.
Yang sering menjadi.
Kekhawatiran yang berlebihan dalam diri kita.
Karena terlalu khawatir juga pada akhirnya.
Tidak menjadikan kita.
Bisa mensyukuri dan menikmati apa yang sedang kita jalani hari ini.
Karena kita terlalu terbebani dengan apa yang belum tentu terjadi.
Kalau kita bicara masa depan, berarti bicara.
Bagaimana kehidupan kita pasca kehidupan dunia ini.
Mbak Mila dan pemirsa CNN Indonesia.
Mungkin tahu kita semua bahwa.
Manusia itu akan mengalami beberapa fase kehidupan.
Setidaknya kalau saya gambarkan ada 12 fase kehidupan.
Yang pertama alam ruh.
Yang kedua alam rahim.
Yang ketiga alam dunia.
Yang keempat alam kubur.
Yang kelima alam kiamat.
Alam dibangkitkan.
Yang ketujuh alam.
Dikumpulkan. Yang kedelapan.
Sembilan alam diperhitungkan.
10 alam saat kita.
Mendapatkan syafaat pertolongan.
11 alam kita.
Akan berjalan di sebuah jembatan.
Kedua belas baru ditentukan.
Alam akhirat, surga atau neraka.
Insya Allah masih panjang.
Terlalu cemas dengan kehidupan dunia.
Karena ada fase-fase kehidupan selanjutnya.
Yang harus kita pahami.
Maka dalam Al-Quran Allah ingatkan.
Kepada kita untuk melihat.
Apa yang sudah kita lakukan.
Sekarang untuk hari esok.
Maksudnya apa? Hari esok.
Saat kita kembali kepada Allah.
Wahai orang-orang yang beriman.
Kepada Allah dan perhatikanlah.
Perbuat kemarin untuk hari esok.
Jadi yang saya ingin maksudkan.
Bicara tentang masa depan.
Ada yang jauh lebih harus kita pikirkan.
Adalah masa depan kita.
Saat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Belajarlah untuk mempersiapkan bekal itu.
Sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Terperangkap dengan masa depan.
Yang sesaat. Yang belum tentu.
Kita akan menemuinya.
Tapi masa depan yang jauh.
Dan pasti kita akan menemuinya.
Kehidupan setelah kehidupan dunia ini.
Ahilman, tapi fitrahnya manusia ini kan.
Kadang merasa takut, khawatir.
Dan sering kali kita juga.
Diliputi rasa was-was.
Nah, kalau sudah begitu.
Harus bagaimana kita bersikap?
Segera kita harus.
Melembutkan hati, lebih tenang.
Apa yang menjadi tujuan kehidupan kita.
Orang itu banyak mengkhawatirkan sesuatu.
Karena boleh jadi dia tidak memahami bahwa.
Ada tujuan yang lebih besar daripada kehidupan ini.
Kadang ada sesuatu yang besar.
Itu bisa terlupakan karena kita memikirkan sesuatu yang kecil.
Yang boleh jadi itu hanya bumbu dalam kehidupan kita.
Kita berpikir besok ya.
Nanti seperti apa.
Belum tentu kehidupan kita pun sampai ke.
Maka lebih baik kita mengumpulkan bekal di saat.

bekal di saat ini
Karena saya percaya.
Apa yang sedang kita lakukan saat ini.
Akan mempengaruhi apa yang akan ada di waktu yang akan datang gitu.
Makanya ada istilah.
Akan indah pada waktunya.
Gitu ya. Itu hanya berlaku untuk mereka yang berusaha.
Itu hanya berlaku bagi mereka yang berikhtiar.
Berharap itu boleh.
Yang tidak boleh angan-angan.
Apa bedanya antara berharap dengan
Kalau berharap itu dia punya keinginan.
Tapi disertai dengan usaha.
Tapi kalau berangan-angan.
Namanya tamanni gitu ya.
Dia punya mimpi, punya harapan.
Tapi tak disertai dengan usahanya.
Itu tidak bisa.
Maka boleh kita mempersiapkan masa depan.
Dengan cara apa?
Ya dengan cara menghadirkan kebaikan saat ini.
Jangan cemas dengan masa depan.
Tanpa kita sertai dengan.
Kegiatan kita di hari ini.
Maka sibukkan saja dengan segala.
Kebaikan-kebaikan yang bisa kita hadirkan.
Biarkan nanti dengan caranya.
Allah akan berikan kebaikan.
Banyak orang yang cemas dengan masa depan.
Sehingga tidak bisa menjalani hari ini.
Padahal masa depanmu.
Tergantung bagaimana hari ini yang kau jalankan.
Ada sesuatu yang masuk ranah.
Ada sesuatu yang tidak harus kita pikirkan.
Biarkan masa depan itu menjadi ketentuan Allah Subhanahu.
Tugas kita adalah.
Memberikan yang terbaik.
Berikhtiar yang terbaik.
Usaha yang terbaik.
Allah selalu memberi kepada seorang hamba.
Sesuai dengan apa yang diusahakannya.
Maka tugas kita bukan menentukan hasil.
Kita itu hanyalah berikhtiar.
Hasilnya tentu Allah yang lebih tahu.
Mana yang terbaik untuk kita.
Jangan terlalu khawatir dengan masa depan.
Jangan khawatir masa depan.
Ada fenomena misalnya begini ya.
apalagi hidup di kota kota kota
Yang tuntutannya begitu tinggi.
Orang kerja mati-matian dari pagi pulang malam.
Kadang lupa waktu, meninggalkan keluarga dan lain sebagainya.
Untuk mengejar materi semata.
Karena takut nggak punya tabungan.
Takut miskin, takut nggak bisa membiayai sekolah anak.
Yang harganya mungkin biayanya luar biasa.
Banyak sekali hal-hal yang sifatnya memang.
Lebih ke arah dunia, materi gitu.
Nah, ini kan sebenarnya perlu diubah ya.
Mindsetnya dan perlu dilatih gitu.
Seperti apa ya? Iya.
Di dalam Quran.
Allah menggambarkan kepada kita prinsip hidup.
Agar kita bisa menemukan kebahagiaan.
Apa di antaranya?
Atakallahu darul akhirah.
Kejarlah keutamaan akhirat.
Jadi saat kita bekerja di dunia.
Berikhtiar di dunia.
Berusaha di dunia.
Mendapatkan keutamaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka kita yang bekerja.
Jangan hanya niat untuk mendapatkan, mohon maaf ya.
Salary setiap bulan.
Gaji setiap bulan terlalu kecil.
Jika itu yang menjadi patokannya.
Kenapa? Karena ada pahala yang lebih besar.
Dari Allah untuk kita yang bekerja.
Apa? Bekerja itu amal soleh.
Setiap langkahnya menghapuskan dosa.
Setiap kita bekerja jika lelah.
Di saat itu jadi.
Ketika ajal menjemput saat kita bekerja.
Kita wafat dalam keadaan syahid.
Di jalan Allah.
Jadi besar sekali.
Maka pastikan kita bekerja dalam urusan dunia ini.
Untuk mendapatkan keutamaan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wala tansa nasibaka minad dunya.
Dan jangan lupakan.
Yang harus dikejar tuh akhiratnya.
Dunia mah ya jangan lupa aja gitu.
Jadi kalau dapat alhamdulillah.
Kalau nggak dapat ya jangan kemudian.
Jadi stres dan gelisah.
Seandainya dunia diberikan kepadamu semuanya.
Belum dikubur engkau tidak akan pernah merasa cukup.
Apalagi kalau ada penyakitnya.
Gak akan pernah ketemu.
Berbuat baiklah kepada siapa pun.
Sebagaimana Allah berbuat baik kepada kamu sekalian.
Baru yang keempat.
Dan janganlah membuat kerusakan di muka bumi.
Jadikan Allah tujuan utamanya.
Jadikan dunia sebagai jalannya.
Tiga, sibuk dengan kebaikan.
Empat, jangan buat kerusakan.
Insya Allah engkau tidak akan pernah menemukan kesulitan.
Pasti akan mendapatkan kebahagiaan.
Semoga Allah senantiasa memberikan.
Ketenangan dalam hati ya. Amin.
Jadi nggak ada rasa takut-takut lagi gitu. Amin.
Kita akan masih bahas tema kita hari ini.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode.
Jangan takut masa depan.
Tadi menarik yang kita bahas tentang jangan panjang angan-angan.
Kenapa sih memang kita nggak boleh
Berangan-angan terlalu panjang.
Apakah itu justru akan memberatkan ya pikiran kita begitu ya?
Jadi ada perkataan yang menarik.
Yang aku khawatirkan.
Dari manusia adalah.
Memperturutkan hawa nafsu.
Dan panjang angan-angan.
Memperturutkan hawa nafsu akan membuatmu jauh dari kebenaran.
Kita ini kalau udah kepengen.
Kadang-kadang bisa menghalalkan segala cara.
Yang haram diambil.
Yang gak boleh diambil.
Zolim sama orang dilakukan.
Dan yang kedua.
Panjang angan-angan akan mengantarkanmu lupa dengan akhirat.
Yang ada dalam bayanganmu itu adalah dunia, dunia, dunia, dunia.
Sehingga menghambat dirimu.
Untuk menemukan kebenaran dan kebaikan.
Hati-hati dengan angan-angan.
Sesuatu yang tidak disertai usaha itu kan bahaya.
Kita akan mengantarkan kesombongan.
Ini gara-gara kita.
Ini hasil usaha kita.
Kalau nggak nyampe, putus asa.
Bisa depresi, bisa frustasi.
Maka pentingnya melibatkan Allah.
Dalam setiap yang kita jalankan.
Tidak akan membuat kita sombong.
Ini adalah keutamaan dari Allah.
Kita gak akan putus asa. Kenapa?
Karena di setiap kegagalan.
Ada kebaikan yang sedang Allah siapkan.
Boleh jadi kegagalanmu pada satu hal.
Itu adalah cara Allah.
Dan Allah sedang membungkus sesuatu yang lebih baik.
Daripada apa yang kamu gagal mendapatkannya.
Nah, tapi kalau
Panjang angan-angan, kita terlalu khawatir.
Kita dia akan stres dibuatnya.
Udah mah stres sebelumnya, stres juga hasilnya.
Jadi nggak dapat apa-apa.
Maka belajarlah melibatkan.
Allah di dalamnya.
Maka penting niat, penting proses yang baik.
Kepada Allah dari apa yang kita hadirkan.
Karena ketika engkau berharap tanpa disertai usaha.
Engkau hanya akan disibukkan dengan angan angannya.
Tapi engkau lupa dengan usahanya.
Padahal Allah sangat melihat apa yang kita usahakan.
Oke, Ahilman ini menarik.
Tadi Ahilman sempat sampaikan bahwa.
Sebenarnya sejatinya yang harus kita khawatirkan.
Adalah masa depan kita di akhirat.
Jadi itu yang mempengaruhi.
Bagaimana kita harus bersikap saat ini di dunia.
Jadi bolehkah sebenarnya kita merasa takut karena kita belum aman di akhirat?
Justru kita sibuk dengan amal soleh.
Itu kan sesuatu yang baik ya sebenarnya.
Iya, dunia ini tempat menanam.
Adalah tempat panen.
Adalah tanaman, tanaman, tanaman.
Yang kita berharap akan mendapatkan.
Panen yang baik ketika nanti di akhirat.
Maka selama di dunia.
Tanamlah setiap kebaikan.
Karena setiap kebaikan itu akan.
Mengantarkan hasil kebaikan pula.
Kalau sekarang pertanyaannya.
Apa bekal yang harus kita siapkan?
Karena nanti yang akan datang.
Membersamai kita adalah amal kita.
Kita bisa merujuk satu hadis misalnya yang.
Ketika manusia meninggal terputus semua amalnya.
Kecuali tiga perkara.
Dan yang ketiga.
Kita punya sahabat baik.
Punya teman baik.
Yang saling mendoakan di antara kita.
Siapkan dari sekarang.
Jadi kalau tentang masa depan itu.
Lebih baik jangan terlalu dikhawatirkan.
Tapi jangan juga disepelekan.
Kebaikan.
jangan juga disepelekan
Kita harus menghadirkan persiapan.
Ada seorang yang bertanya.
Kepada Nabi tentang hari kiamat.
Ya Rasulullah, mata sa'ah.
Kapan hari kiamat itu terjadi.
Nabi tidak menjawab tentang kapan.
Dan di mana dan seperti apa.
Tapi Nabi sampaikan apa persiapanmu.
Untuk bertemu dengan hari kiamat itu.
Sama dengan Mbak Mila pertanyaan ke saya.
Saya pun juga jawab pertanyaan yang sama.
Apa persiapan kita? Aduh, Masya Allah.
Barangkali itu yang menjadi catatan penting untuk kita hari ini.
Baik, kita yang harus mempersiapkan amal kita.
Ahilman, seperti biasa ada pertanyaan.
Dari netizen, kita akan simak sama-sama yuk.
Sampai di titik mana ya?
Kita bisa mengatasi rasa.
Kesabaran untuk menunggu.
Rezeki itu datang. Karena kalau udah berusaha.
Hasilnya masih yang gitu-gitu aja.
Apakah akan menjadi
Apakah di tengah jalan banyak
Cobaan atau bagaimana Ustadz?
Untuk mengatasi pemikiran.
Yang tidak sabar mendapatkan.
Sesuatu yang diinginkan.
Saja. Terima kasih.
Baik, Ahilman, ini pertanyaan dari
Mas Heranov nih ya. Saya sih melihatnya ini.
Soal ekspektasi ya. Manusia.
Punya ekspektasi, tapi kadang Allah.
Belum nih gitu ya.
Kita suka nggak sabar. Nah, gimana kita
Ranah kita itu pada.
Hasilnya itu adalah hak prerogatifnya.
Saya kira ada tiga yang harus kita pahami.
Ya, selama kita.
Hidup, maka selama itulah.
Allah masih memberikan.
Catatan rezeki untuk kita.
Yang kedua, rizki itu.
Harus dijemput, harus.
Diikhtiarkan. Tugas kita.
Ada pada ranah usaha.
Hasilnya kita serahkan kepada Allah.
Rizki itu harus disyukuri.
Kadang yang sedikit.
Bukan rizkinya, tapi yang sedikit.
Yang sempit bukan rezekinya.
Tapi yang sempit adalah hatinya.
Sehingga kita melihat bahwa.
Kok nggak sesuai ya?
Dengan maunya kita? Kok nggak sesuai?
Dengan harapan kita. Bukan.
Gak sesuai dengan harapan.
Barangkali engkau yang terlalu tinggi punya harapan.
Tidak ada yang menyakitimu.
Kamu hanya tersakiti oleh.
Maka saat berekspektasi.
Boleh, berharap boleh.
Tapi gantungkan harapanmu.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka nanti lebih dalamnya.
Jangan batasi rezeki dengan urusan materi.
Kita masih dikasih kesehatan.
Rezeki, dikasih keluarga yang harmonis.
Punya sahabat yang baik.
Rezeki. Yang bertanya bisa langsung.
Rezeki. Pemirsa CNN Indonesia.
Masih bisa menyaksikan tayangan ini.
Luas dan banyak. Yang sempit.
Kadang hati kita. Maka mulai hari ini.
Jangan membatasi rezeki.
Dengan urusan materi ya.
Kalau itu yang jadi patokan.
Dan jangan menganggap.
Harta kita banyak.
Gitu ya. Kita mulia, belum tentu.
Tahu Korun gak?
Iya, hartanya kurang banyak apa ya, Ahilman?
Kurang banyak apa? Ya.
Bahkan sampai hari ini kalau kita mau nyari harta.
Hartanya harta apa?
Harta karun kan. Sama nyelam ke laut.
Banyaknya gitu. Jadi kalau hanya
Kejaran harta, Qarun lebih banyak.
Hartanya, tapi gak mulia di hadapan Allah.
Fir'aun kurang apa?
Di hadapan Allah. Kenapa? Karena.
Itu semua tidak menjadikan kita.
Dekat sama Allah kan gitu. Berarti.
Panjang angan-angan dengan sesuatu.
Yang tidak harus kita khawatirkan.
Lakukan saja apa yang bisa kita lakukan.
Taat kepada Allah, jadikan.
Semua yang Allah berikan untuk mendekat taat.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan ini catatannya.
Berikan kesempatan usia kepada kita.
Ingat dua hal.
Karena boleh jadi Allah tahu.
Amal kita masih sedikit.
Sehingga Allah berikan.
Usia kepada kita agar kita menyiapkan.
Atau menambah bekal amal kita.
Untuk nanti kembali kepada Allah.
Atau yang kedua.
Karena Allah tahu dosa kita banyak.
Sehingga Allah berikan.
Kesempatan usia agar disisa.
Usia ini kita banyak bertobat.
Memperbaiki diri di hadapan Allah.
Yang sudah kita hadirkan. Tidak ada.
Orang yang berpikir masa depan terlalu khawatir.
Karena hari ini pun adalah nikmat.
Yang Allah berikan kepadanya.
Bisa jadi amalnya sedikit.
Atau dosanya banyak.
Kalau Mbak Mila masuk kategori yang mana?
Ya Allah, kayaknya dua-duanya deh.
Saya dua-duanya. Jadi PR kita masih banyak.
Mumpung masih ada waktu.
Kita harus bersemangat ya dalam beramal soleh.
insya allah mudah mudahan allah mudahkan
Amin. Ahilman, kita akan lanjutkan pembahasan kita.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Pemirsa, tibalah kita di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda dapat menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Sebagai penutup seperti biasa.
Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan kesimpulan.
Dan doa penutup. Saya Mladia Rahma undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan berjumpa.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Waktu. Sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali orang yang beriman, orang yang beramal soleh, orang yang sibuk dalam nasihat menasehati dengan kebaikan, dan orang yang saling menasehati dalam kesabaran. Maka saat kita menjalani hidup ini, belajarlah untuk menata hari, menata waktu yang ada dalam kebaikan dan perbaikan. Apa yang sudah berlalu, masa lalu kita, jangan terlalu kita
Menghambat kebaikan yang bisa kita hadirkan saat ini.
Belajarlah untuk menyibukkan.
Saat ini dengan banyak kebaikan.
Di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Siapkan bekal amal.
Siapkan bekal ilmu.
Siapkan setiap kebaikan.
Untuk menyongsong masa depan.
Banyak orang yang khawatir dengan masa depan.
Sehingga dia lupa.
Untuk memaksimalkan setiap
Yang Allah berikan kepada kita.
Percayalah, apa yang Allah takdirkan untukmu.
tidak akan berlaku
Tidak akan pernah pergi darimu.
Oleh karena itu, tugas kita.
Sebagai manusia adalah berikhtiar.
Kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jika masa depan.
Yang harus kita pikirkan adalah masa depan.
Kita saat nanti kita kembali.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dunia bukan tempat tinggal kita.
Tapi dunia tempat meninggal kita.
Hidup bukan untuk hidup.
Tapi hidup untuk yang maha hidup.
Mati bukan akhir kehidupan.

Justru mati itu adalah awal kehidupan.
Semoga di sisa usia yang
Allah berikan kepada kita.
Kita isi dengan banyak amal kebaikan.
Yang bisa menjadi bekal.
Saat kita nanti kembali kepada.
Cemas dengan masa depan.
Tapi pastikan persiapan-persiapan.
Terbaik kita untuk.
Mari di akhir acara ini.
Kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Semoga Allah lembutkan hati kita.
Allah tenangkan perasaan kita.
Dan Allah bimbing hari-hari kita.
Untuk mendapatkan kemuliaan.
Dan kebahagiaan di waktu yang akan datang.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Tunjukkan kepada kami jalan terbaik.
Untuk menjalani kehidupan kami.
Agar senantiasa berada di jalanmu.
Agar senantiasa berada.
Dalam kebaikan di sisimu.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din.
Wa rahmatan indal maut.
Fi sakaratil maut.
Duhai Allah, selamatkan hidup kami.
Di jalan agamamu.
Limpahkan kepada kami.
Rizki yang berkah.
Ilmu yang bermanfaat.
Yang bisa mengantarkan kemuliaan.
Dan kebahagiaan untuk kami.
Kami mohon kepadamu.
Rahmati setiap kebaikan kami.
Hantarkan kami nanti.
Ke dalam surgamu ya Allah.
Masukkan kami ke dalam surgamu ya Allah.
Jauhkan kami dari siksa.
Api nerakamu ya Allah.
Dan berikan kehidupan kami.
Agar lebih baik daripada kehidupan kami.
Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin.
Semoga Allah memberikan ketenangan.
Kepada hati kita.
Untuk menjalani hari-hari dalam kebaikan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.